Sendiri. Walaupun Aida bukan anak kandung Bapak. Ya, Pak. Kamu ini ngomong apa, Bu? Kamu nggak boleh ngomong seperti itu. Memang kamu mau ke mana?

Mungkin waktuku nggak lama lagi.
Kejujuran ini harus terungkap sebelum waktuku tiba.
Aku harus memberitahu Aida.
Aku harus memberitahu dia.
siapa ayah kandungnya
Siapa ayah kandungnya yang sebenarnya.
Mbak yang namanya Mbak Aida.
Sekarang Ibu Mbak sudah sadar.
Dia ingin sekali bertemu dengan Mbak.
Ya Allah, Ibu.
Jangan ngomong dulu ya, Bu.
Ibu simpan aja tenaga.
Ibu.
Udah.
Jangan ngomong dulu, Bu.
Kita bicarain nanti kalau ibu udah sehat.
aku mau tidur
Ya.
aku banget mau tidur
Ibu.
Udah, Ibu jangan bicara dulu.
Nanti kita bicarain.
Kalau ibu udah sehat ya, Bu.
Gak banyak, dah.
Bu, Ibu jangan ngomong kayak gitu dong, Bu.
Udah, Bu, Ibu jangan bicara dulu ya, Bu. Ibu.
Ibu harus sehat dulu yang penting.
Aida juga sayang sama ibu.
Kenapa dokter tolong ibu saya?
Ibu.
Zeze mau di sini.
Saya mau di sini.
Di mana ini, Ibu?
Di rumah sakit ya.
Dia.
kamu tidak apa apa
Kamu tidak apa-apa.
Ibu titip Aida ya.
Bapak sayangi dia.
Seperti anak kandung Bapak sendiri.
Walaupun Aida bukan anak kandung Bapak.
Kamu gak boleh ngomong seperti itu.
Memang kamu mau ke mana?
Kamu gak boleh pergi.
Jangan tinggalkan Papa.
Jaga tinggalkan.
Waktu ibu sudah habis.
Jaga diri Bapak.
Baik-baik.
Jangan tinggalkan. Bu.
Selamat tinggal, Nak.
Selamat tinggal, Mas Firman.
Ibu, ya Allah. Ya.
Ibu Ina mohon Ibu jangan tinggalin.
Aida, Bu, jangan.
Aida butuh ibu, tolong, Bu.
Ibu bangun, Bu.
Ibu tolong, Ibu bangun. Ibu bangun, Bu. Ibu jangan tinggalin Ayah.
Aida.
Ibu bangun, Bu. Aida.
Ibu ibu bangun. Sabar ya, Bu. Ibu.